Kita udah jauh dari rumah Ricky.
Sekarang Mama tolong jelasin ke aku kenapa Mama bisa ada di rumah Ricky.
Mama dengar pembicaraan kamu sama Ricky.
Kayak suara mama.
Mama kok bisa ada di sini?
Kamu ikut mama cepetan.
Ikut Mama, nanti kita bicarain di mobil.
Gak diangkat juga.
Apa jangan-jangan handphonenya di silent ya?
Nggak boleh negatif.
Kenapa belajar percaya aja susah banget.
Aku harus bisa untuk percaya.
Mama kenapa bisa ada di sini?
Elsa, kita mesti segera pergi dari sini.
Nanti Mama jelasin di mobil.